Bagi pasangan Febi Arhemsyah dan Ayu Oktariani,
Pandemi COVID-19 menjadi jalan pembuka untuk membantu sesama.
Setiap hari, pasangan suami istri yang memiliki usaha kafe di Jalan Veteran ini.
Selalu menyediakan nasi kotak di halaman kedai milik mereka.
Yang bisa diambil oleh siapa saja.
Sebenarnya kita taruh di depan buat siapa aja.
Tapi akhirnya iya siapa pun yang lewat dan yang butuh gitu. Siapa pun yang lewat dan merasa membutuhkan. Nah,
Tapi akhirnya yang datang memang kebanyakan tukang parkir.
Terus kemudian tukang yang jaga warung, sopir angkot, driver ojol. Driver ojol.
Atau kemudian karena kita di samping puskesmas dan rumah sakit.
Banyak juga ya warga yang lagi berobat suka datang ngambil.
Atau ada juga ya orang-orang yang memang
Uh.
Udah hafal gitu ya.
Oh, di sini teh ada pembagian makan gratis.
Jadi mereka ke sini ada juga gitu.
Jadi sebenarnya cukup random sih.
Awalnya Febi dan Ayu memasak sendiri menu untuk nasi kotak.
Namun lama-kelamaan,
Seiring banyaknya donasi yang mengalir.
Keduanya sepakat untuk memberdayakan pedagang kecil di sekitar mereka.
Setiap harinya mereka membeli makanan dari warung-warung nasi.
Untuk kemudian dikemas menjadi nasi kotak.
Nah, makin ke sini donasinya makin banyak.
Terus kita juga berpikir kalau nyiapin sendiri.
Ternyata lumayan juga nih.
Effort dan tenaganya.
Akhirnya idenya diperluas.
Kita melariskan dagangan.
Pedagang di sekitar.
Sama teman-teman yang memang kita kenal.
Akhirnya banting setir.
Jadi buka industri makanan rumahan.
Itu bukan industri juga sih ya gitu.
Terus itu akhirnya jadi.
Dari 20-an sekarang rutin.
Udah mau 10 hari lebih.
Kayaknya 50 per hari.
Menjadi relawan di tengah pandemi COVID bukan perkara mudah bagi keduanya.
Yang merupakan orang dengan HIV dan AIDS atau ODHA.
yang lebih rentan terpapar COVID-19.
Untuk mengurangi resiko terpapar COVID,
Ayu dan Feby selalu berusaha patuh menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
So far sebulan ini malah aman-aman aja ya.
Maksudnya kita tidak jatuh sakit hanya karena membagikan makanan kepada orang lain.
Atau pada saat preparation kita ke pasar, belanja dan segala macam gitu.
Saya pikir selama kita bisa menjaga.
Harusnya sih nggak ada masalah ya.
Justru menurutku itu jadi poin penting yang disampaikan juga sama teman-teman dengan HIV di luar sana.
Bahwa ya kalau kamu udah sehat.
Kamu sudah menjalani hidupmu yang produktif.
Kenapa sih kamu nggak memberi manfaat buat orang lain?
Dan ya kebetulan karena saya sama suami suka ya.
Ngelakuin hal-hal yang kayak gini.
Jadi ya itu sama-sama jaga kesehatan.
Aja.
Tidak hanya membantu warga mendapatkan makanan secara cuma-cuma.
Aksi keduanya turut berdampak pada pemilik usaha kecil.
Untuk bisa tetap bertahan di masa pandemi.
Kalau sama PPKM gini emang agak makin sulit ya Bu buat jual? Iya.
Makanya saya kemarin libur 3 minggu.
Kan karena itu kurang penjualannya juga.
Ya ini mah ada gini ya, alhamdulillah ya.
Melalui aksi ini, Feby dan Ayu berharap bisa membantu meringankan beban.
Dan memberikan semangat lebih bagi para warga.
Yang masih berjuang menghadapi pandemi COVID-19. Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung.